De Coco. Nah, cara bikinnya ini gampang banget. Kita hanya butuh blender. Nah, yang pertama kita masukin es batunya terlebih dahulu ya. Sesuai selera.